Saya sudah membuatkan resep untuk Bu Mirna ya.
Makasih ya, Dok, ya.
Untung lah lo gak kenapa-napa ya.
Makasih Andin ya udah nemenin gue ke dokter.
Kayaknya ini bukan.
Harus ke rumah sakit biar dicek sama dokter.
Biar tahu sakitnya apa.
Udah jangan khawatir.
Gue yang tanggung kok, udah.
Tau aja lo kalau gue belum gajian dari Pak Bos.
Gak kayak gitu lah, kan lo teman gue.
Di saat gue susah yang bantuin gue siapa?
Di saat lo susah pasti yang bantuin.
Itu adalah gue.
Gue seneng kok bisa bantu-bantu di sini, Din.
Makanya jangan sakit.
Sekarang kita ke rumah sakit sekarang ya.
Ya udah, bantuin bangun dong. Udah.
Sekali-sekali gue manja.
Aku bawa Mirna ke rumah sakit ya.
Tadi saya juga udah telepon Randy.
Ini mungkin Andi udah ada di depan.
Ki, boleh ambilin tas aku nggak?
Yang warna putih ya.
Mirna, cepet sembuh ya kamu ya.
Maaf.
Ikut.

Yang penting kamu.
Jaga kesehatan dan cepat sembuh ya.
Kasian kamu sampai pucat kayak gitu.
Makanya lain kali itu jaga kesehatan.
Kalau makan dilihat-lihat.
Kalau kayak gini kan kamu jadi nggak bisa bantu semua.
Maaf ya, Pak Bos.
Papa jangan marahin Encus.
Ancus cepet sembuh ya.
Makasih ya sayang ya.
Kamu diingetin sama istri kamu dan anak kamu.
Mbak Mirna cepet sembuh ya.
Rena di situ aja duduk sing anteng ya.
Miss Kiki lagi di sini kan ya.
Nyantai nanti jatuh ya.
Iya itu. Apa?
main apa sih
Party ini semeriah mungkin.
Untuk cucu saya Reina. Ya.
Pokoknya nanti ya kita hias yang cantik sekali.
Akhirnya gue bisa dapetin Rena balik.
Gue gak sabar kasih tahu ke semua kebenaran tentang Rena nanti.
ma gak apa aku tinggal
Soalnya aku ada meeting, aku titip Elsa ya.
Nanti kalau seandainya.
Buat selesai meeting juga. Iya sayang. Kamu hati-hati sayang ya. Ya. Ya sayang ya.
Bu Mirna hanya salah makan saja.
Biasanya karena alergi.
Ada beberapa makanan yang tidak dapat dicerna oleh tubuh.
Saya sudah membuatkan resep untuk Bu Mirna ya.
Makasih ya, Dok ya.
Untung lah lo gak kenapa-napa ya.
Makasih Andin ya udah nemenin gue ke dokter.
Kayaknya.
Bukan cacing lagi deh kayaknya.
Yaudah, gue ke kantin dulu.
Gue beli makanan.
Nggak ikut mau bareng.
Gue ke kantin bentar.
Abis itu gue mau nebus obat.
Ya udah bareng aja makan bareng.
Dokter, sebenarnya menantu saya sakit apa ya?
karena dia sakit
Karena terlalu stres, Bu.
Sebaiknya banyakin istirahat.
Dan jangan terlalu banyak pikiran.
Agar lekas membaik.
Kalau gitu kami akan resepkan obat ya untuk Bu Elsa.
Ya, ya, baik, Dok.
Terima kasih banyak, Dok.
Saya permisi dulu ya.
Masih perih ya perutnya.
Kamu sebenarnya lagi mikirin apa?
Kamu stres kenapa, sayang?
Kalau memang ada masalah, ada yang kamu pikirin.
Cerita sama mama, ya.
Mau tebus obat kamu dulu.
Kamu langsung ke kantin ya.
Kamu kan belum makan.
Nanti kamu di kantin pesan makanan langsung makan ya.
Mama selesai ambil obat nanti nyusul kamu.
Ayo ya, Mama anterin dulu.
Pelan-pelan sayang ya.
Pelan-pelan aja jalannya, gak apa-apa.
Masih perih perutnya ya.
Karena makanan kayaknya enak banget.
Mungkin tadi banyak yang.
Kebuang kali ya.
Udah gue lapar, perut gue sampai bunyi tadi, jadi malu gue.
Udah nemenin gue ke dokter.
Gue seneng deh ngeliat kehidupan lo yang sekarang ini.
Apalagi dengan kembalinya Rena.
Gue yakin banget pasti masa depan lo sama Pak Bos bakal happy terus.
Gak ada sedih-sedih lagi.
Ya pastinya gue juga senang banget sih Rena udah balik ke dalam kehidupan gue.
Sebenarnya gue juga masih bingung sih.
Kan waktu itu.
Hak adopsinya kan dicabut.
Karena masa lalu lo yang.
Ya kita jadi penjara dulu.
Jangan pernah kasih tahu mama alasan lepasnya hak adopsi Rena.
Asalkan jangan pernah kamu sebut kalau lepasnya hak adopsi Rena itu karena kamu bekas napi.
Soal gue pernah di penjara.
Tolong jangan keceplosan di depan Mama Rosa ya.
karena mas al ga mau
Gue juga gak mau bohong.
Mungkin dia takut kalau misalkan Mama Rosa itu sampai berubah.
Gue juga gak mau lah keceplosan begitu.
Gue ngerinya juga.
Bu Bos tuh mikirnya enggak enggak.
Apalagi kan lo mantunya.
Babysitternya. Aduh, pusing ya kan? Tolong ya.
Nanti abis ini gue juga mau ngambil obat.
Abis itu gue telepon Pak Randy supaya jemput kita dari sini ya.
Sampai jumpa.